Masyarakat adat suku Baduy memohon kawasan adat Baduy dihapus dari daftar destinasi wisata.
Hal ini disampaikan dalam surat terbuka yang ditujukan kepada Presiden Joko Widodo Senin lalu.
Surat permohonan penghapusan destinasi wisata ini diajukan oleh empat orang Baduy yang mewakili pemangku adat.
Mereka beralasan merasa terusik oleh banyaknya wisatawan yang hilir mudik.
Tanpa memperhatikan tatanan adat yang telah dijaga suku Baduy secara turun-temurun.
Di Baduy itu yang disebutkan wisata kan memang nggak mau gitu.
Soalnya kalau wisata itu kan harus dipermanen, harus dikembangkan supaya itu menarik pengunjung ke sini.
Kalau yang di sini disebutkan itu Sabha Budaya.
Itu aja kasih peringatan, ketertiban, mengikuti aturan-aturan di Baduy gitu ya.
Selagi di Baduy.
Sementara itu, Wakil Ketua Komisi 10 DPR Dede Yusuf menilai permintaan suku Baduy ini.
Kekecewaan terhadap pemerintah.
Ia menganggap selama ini Baduy hanya dibuka sebagai destinasi wisata tetapi tidak diurus.
Kawasan adat suku Baduy berada di Desa Kanekes, Kabupaten Lebak, Banten.
Wisata Kampung Suku Baduy merupakan wisata alam sekaligus wisata budaya.
Pengunjung dapat menikmati alamnya yang masih asri dan mengenal lebih jauh budaya suku Baduy.
Yang kuat memegang teguh nilai leluhur dan mempertahankan adatnya.
Masyarakat Baduy tidak menggunakan transportasi apa pun dan hanya berjalan kaki untuk bepergian.
Tidak bepergian lebih dari 7 hari keluar Baduy dan membangun segala kebutuhan dengan bantuan alam.
Selain itu, suku Baduy memanfaatkan alam untuk memenuhi kebutuhan sandang, pangan, dan papan.
Dengan menenun atau bercocok tanam.
Tim Liputan CNN Indonesia.